Foto di belakang kamu itu siapa ya?
Foto yang itu.
Boy ini bener-bener kurang ajar, Boy.
Harusnya mereka minta persetujuan kita dulu.
Gak kayak gini caranya.
Ya udah biarin aja.
Kita gak usah permasalahin masalah kayak gitu.
Mendingan mulai sekarang kita harus latihan.
Mereka sudah ambil tindakan sendiri.
Mereka sudah matang dengan persiapan itu.
Gue udah gak sabar ngabisin mereka nih.
Gak usah ladenin mereka.
Mendingan lo siap-siap dari sekarang.
Karena sebentar lagi lo bakal ngelepas.
Jabatan lo sebagai ketua aja.
Gue udah siapin tempat pertandingan.
Yang waktu itu Boy jadi juara MMA.
Gue udah dapatin lawan buat lo.
Sepupunya Ray Moraga.
Yang penting gue bertanding.
Kapan lu dan lainnya siap untuk bertarung?
Kapan aja gue siap.
Kalau gitu pertandingan akan dilaksanakan 2 hari lagi.
Mau pertandingan itu secepatnya.
Gue udah gak sabar ngabisin.
Cepet kepancing emosi dong. Kalau misalnya lo.

Mereka, lu bakalan.
boy atau clara

Sekarang kita memper.

Pertolongan sama Allah. Minta.
Keselamatan dan.
Kemenangan. Mana dia? Mulai.
Kok gue jadi kepikiran terus ya?
Sama omongannya Meli. Jadi terus gue liat.

Yang sakit siapa? Boy.
Atau Clara? Enggak, Ref. Kayaknya sakit.

Soal tadi gue liat mukanya.

Terus di papa-papa dikit gitu sama si.

Kok gue malah jadi mikir macem macem gini ya?

Telepon lagi. Pokoknya.
Gue gak boleh kelihatan cemburu.
Atau kesel. Oke, Reva, sabar.
Iya, aku cuma kepikiran aja sama Clara.
Oh iya, ternyata Clara itu lagi sakit.
Makanya dia nggak ke dojo.
Dan ternyata dia langsung ke rumah sakit.
Dan aku tuh ngerasa gak enak banget sama dia.
Karena tadi kan aku nurunin dia di jalan buat naik taksi.
Makanya tadi tuh aku langsung susul dia ke rumah sakit.
Buat mastiin keadaan dia sekarang kayak gimana.
Kamu gak cemburu kan?
Enggak lah, ngapain coba cemburu?
Makasih ya Rev ya, kamu udah percaya sama aku.
Kalau gitu aku pengen lihat muka kamu sekarang.
Ya aku pengen mastiin aja.
Kalau kamu tuh beneran gak marah sama aku atau cemburu sama aku.
Yaudah kalau gitu aku matiin HP-nya dulu ya.
Rev, makasih ya.
Kamu masih mau senyum buat aku.
Foto di belakang kamu itu siapa ya?
Kamu kan belum pernah ketemu sama pihak.
Papi sama almarhum mami aku, Boy.
Kok itu kayak suaminya Adriana ya?
Kira-kira karena Papi mau nyiapin sesuatu buat kamu. Pengen.
Apa pun yang kamu mau, papi beli.
you have sesuatu
Kamu kenapa sih?
Kamu bohong sama aku ya?
Aku bisa lihat kali muka kamu tuh kayak tiba-tiba shock gitu, kaget.
Enggak kok, Reva, aku gak apa-apa.
Iyalah, namanya juga aku anaknya.
Yaudah Boy, mendingan sekarang kamu istirahat aja ya.
Udah malam, tapi jangan lupa juga sholat.
Apa yang barusan aku lihat itu benar-benar foto suaminya Adriana.
Kalau iya, berarti Adriana itu mama tirinya Reva.
Sementara kan Adriana ngakunya kalau dia udah cerai sama suaminya.
suara kisahnya kurang mana cuman

gak mungkin kita bisa dateng keistlesdessus bro
tidak mungkin nya adrian